Ya kita kan nggak akan pernah tahu kalau ternyata Elsa beneran nyerang ibu-ibu itu. Papa kok nggak percaya sih sama Jess? Pah, Jessica tuh sama
Orang ini bisa masuk secepat ini.
Dan kita menjaga penjagaan lebih ketat lagi.
Gak mungkin uang ini tiba-tiba nggak ada.
Cari lagi dengan teliti.
Pokoknya mama tenang aja ya.
Kita semua di sini pasti akan jagain mama.
Tapi itu orang di luar tuh mama yakin banget.
Itu ada orang di luar.
Mama di sini, Mama yakin, Din.
Dia di depan jendela. Itu.
Itu jendela kebuka atau ketutup?
Tadi pas kita kebangun karena Bu Bos teriak.
Jendela tuh masih kadang ketutup.
Dan kekunci juga.
Tadi sebelum tidur kan.
Udah gue cek ulang.
Jadi gak ada yang kebuka, Din.
Ma, jendela itu masih ketutup, Ma.
Mama yakin ada orang.
Mama yakin mama ngeliat sendiri.
Mungkin mama tadi itu mimpi.
Tapi rasanya seperti nyata.
Mungkin karena mama juga udah kepikiran dari tadi siang.
Mama masih trauma.
Jadi akhirnya kebawa mimpi.
Udah, Ma, tenang dong, Ma.
Benar kata mama tadi.
Aku juga sering mimpi serem.
sekarang kita tidur lagi ya

Nggak mimpi serem lagi. Iya.
Sekarang kita tidur lagi ya, Ma.

Sebelum tidur kita berdoa.
Dulu. Kita dorong.
Doa bareng-barengnya, doain oma yuk sayang yuk.
Lindungi keluarga kami ya Allah.
jauhkan dari mimpi buruk
jauhkan dari mimpi buruk

Jauhkan dari orang-orang yang jahat sama kami, ya Allah.
Dan buatlah besok hari menjadi hari yang lebih baik lagi dari sekarang.

Amin.
amanya roh banget
Kita dari tadi muter-muter.
Kamu beneran gak mau ke mana? Berhenti mana gitu?
kau beneran gak mau kemana berhenti gimana gitu

Mall juga pasti udah pada tutup.
Lagi pula muter-muter Jakarta kayak gini sama kamu tuh udah romantis.

Aku peluk kamu kayak gini gak apa-apa?
Kan? Iya.
Iya, tapi mungkin sebaiknya kita tunggu sampai nikah dulu kali ya.

Karena kan kita masih belum mahrum.
hmm gitu ya
hmm gitu ya
Gitu ya.
Oke, tapi nanti pas kita udah nikah, aku boleh pelukin kamu sepuasnya.

aku rasa tadi mama cuma mimpi aja deh mas

Masih panik aja sama kejadian tadi siang.
Jadi dia nggak bisa ngebedain mana mimpi mana nyata.
Tetap berjaga ya.
Belum tidur kamu?
Baru aja mau tidur, Pak.
Aku cuma pengen mastiin kamu baik-baik aja.
Jessica baik-baik aja kok.
Elsa dituduh sama ibu-ibu gitu.
Dia dituduh mau nyerang ibu-ibu itu.
Padahal aku sama Neneng tahu kok Elsa baik.
Elsa cuma mau ngebalikin garpu ibu-ibu itu doang.
Eh, malah dituduh mau nyerang.
Papa tahu kamu temenan deket sama Elsa.
Kayaknya ada baiknya kamu.
Jangan terlalu deket ya sayang ya.
Jaga jarak aja.
Ya kita kan nggak akan pernah tahu kalau ternyata Elsa beneran nyerang ibu-ibu itu.
Papa kok.

Sama Neneng tahu Elsa baik, Pa.
Elsa nggak mungkin mau nyerang ibu-ibu itu.
Ini kesempatan yang tepat.
Saya harus ketemu.
Saya butuh ketemu dia.
Saya tidak bisa mengizinkan.
Bella itu sudah masa lalunya Adi.
Karena bisa bikin luka lama Adi itu terbuka kembali.

Mau apa Pak Irfan itu nanyain Randy?
Butuh Randy tuh buat apa lagi?
Bukannya anak itu Bella sudah pergi meninggalkan Randy begitu aja.
Sekarang buat apa dia cari Randy lagi?
Aku nggak akan biarin Pak Irfan itu ganggu Randy lagi.
Randy saat ini udah bahagia sama Mbak Catherine.
Kamu tuh dari mana aja?
Tadi makan bakso terus jalan jalan.
Ya ampun, malam-malam gini.
Aduh Ren, kamu tuh kayak nggak pernah ke Jakarta aja.
Ya, Catherine yang mau, Ma.
Ya udah kalau gitu, aku kamar dulu ya.
Mama jangan lupa istirahat. Udah malam, ya.
Supaya ini tuh berjalan dengan baik hubungan kamu sama Mbak Catherine.
Kamu pasti kan sama Mbak Catherine?
Kamu yakin sama dia?
Terus ngejalin hubungan juga sama Catherine.
Tapi kamu sudah melupakan Bella kan, Ren?
Bukan.
ya itu juga
Mama nanya itu lagi sih, Ma?
Ma, aku udah bilang sama mama.
Kalau Bella itu masa lalu buat aku, Ma.
Emangnya kenapa sih?
Ya, Mama cuma memastikan aja.
Supaya hubungan kamu sama Mbak Catherine itu berjalan dengan lancar, Ren.
mau juga istirahat ya